Breaking news masih bersama Anda, setidaknya ada tiga.
Fokus utama kami pada Breaking News kali ini terkait dengan ambruknya tembok underpass di Bandara Soekarno-Hatta.
Kemudian juga longsor di dua titik, yaitu di Puncak Bogor, Jawa Barat dan Cijeruk Bogor, Jawa Barat.
Tebing yang menjadi landasan rel kereta api Stasiun Masang, Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Senin kemarin longsoran tanah menimpa 3 rumah di bawahnya.
Akibatnya dua warga terluka dan tiga lainnya diduga tertimbun dan masih dalam pencarian.
Lintasan rel kereta api di Stasiun Maseng, Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini menggantung lantaran tanah yang menjadi fondasi longsor Senin siang.
Selain memutuskan jalur lintasan kereta, longsoran tanah juga menimpa 3 rumah.
Dua warga ditemukan selamat dengan luka patah tulang akibat tertimpa material tembok rumah.
Sementara tiga warga lainnya diduga hilang tertimbun.
Tanah longsor terjadi saat lokasi sekitar diguyur hujan deras.
Pasukan gabungan dari TNI Polri menerjunkan alat berat.
Untuk mencari keberadaan korban tertimbun.
Akibat kejadian ini, jadwal transportasi kereta jurusan Bogor Sukabumi terpaksa ditiadakan.
Lantaran lintasannya lumpuh total.
Koresponden CNN Indonesia Fani Imaniar di lokasi kejadian saat ini.
Fani, tadi kita sempat melihat sudah ada proses evakuasi.
Ya, Daniar, betul sekali.
Ini sudah ada 3 jenazah yang sampai dengan saat ini berhasil dievakuasi.
Oleh satuan yang terdiri atas dari Korem 061 Surya Kencana, kemudian juga Polres Bogor.
Serta BPBD, TNI Kabupaten Bogor, dan juga beberapa warga.
Dan juga beberapa warga sekitar yang turut membantu, walaupun memang tidak terlalu signifikan.
Maksud saya mengenai untuk proses evakuasi sendiri memang sudah bisa dikatakan cukup berhasil.
Karena memang dari 5 warga yang tertimbun.
Dan saat kemarin proses evakuasi berjalan oleh eskavator.
Satu eskavator yang berada di lokasi Warung Menteng, Desa Cijeruk ini.
Pagi hari ini sudah ada 3 yang jenazahnya berhasil diangkat dan akan dibawa ke rumah sakit terdekat.
Info terkini yang bisa kami dapatkan adalah tiga jenazah tersebut adalah
Tiga anak dari keluarga Asep Tajudin di RT 2 RW 8 Warung Menteng, Desa Cijeruk.
Yakni Aldi usia 17 tahun.
Adit usia 10 tahun.
Dan Aldi usia 8 tahun.
Tapi memang kami belum bisa mendapatkan konfirmasi apakah memang dari jenazah terakhir yang berhasil dievakuasi ini.
Apakah memang benar Aldi usia 8 tahun?
Atau anaknya terkecil, anak yang terkecil yakni Aurel usia 1,5 tahun.
Karena memang dari kantong jenazah kami belum bisa memastikan apakah memang dari hasil otopsi yang juga belum keluar.
Apakah memang ini adalah anak keempat, anak ketiga.

Ini masih berlangsung proses evakuasi mencari dua jenazah korban yang masih tertimbun dari bencana longsor yang terjadi sekitar pukul 12.35 waktu Indonesia Barat kemarin.
Hari Senin 5 Februari 2018.
Yang belum diketemukan sampai dengan saat ini adalah antara anak ketiga atau keempat.
Antara Aldi usia 8 tahun atau Aurel usia 1,5 tahun bersama dengan ibunya Nani usia 35 tahun.
Tadi kami sedikit.
Berbincang dengan keluarga dari korban Nani.
Yakni Bapak Saifullah yang merupakan kakak kandung dari korban.
Tapi saat ini ia tidak atau belum bisa dimintai konfirmasi dan juga keterangan terkait dengan proses evakuasi maupun juga kronologi bencana yang terjadi kemarin.
Karena masih bersama dengan sang bapak dari korban yakni Asep Tajudin yang masih ditempatkan di rumah warga sekitar lokasi atau juga posko pengungsian.
Dan belum bisa dimintai keterangan atau konfirmasinya dari awak media setempat karena memang masih trauma atas bencana yang terjadi kemarin di kediamannya di Warung Menteng.
Desa Cijeruk, Bogor, Jawa Barat.
Dan Daniar, kami bisa kabarkan juga kalau misalnya Anda bisa melihat di sisi sebelah kanan saya di atas adalah rel kereta api jalur Sukabumi Bogor.
Dan arah sebaliknya yang biasa memang dilewati selain dari kereta berawak kemudian juga berpenumpang.
Juga dilewati oleh kereta yang
Biasanya memuat alat berat memang diperuntukkan untuk jalur baik dari pengangkutan penumpang.
Kemudian juga pengangkatan material yang kemarin longsor sekitar sedalam 40 meter.
Tadi kami juga sedikit berbincang dan juga mendapatkan konfirmasi dari Danrem atau Komandan Korem 061 Surya Kencana.
Kolonel Infantri Muhammad Hasan yang mengatakan bahwa memang daerah Warung Menteng.
Desa Warung Menteng, maksud saya daerah Warung Menteng di Desa Cijeruk ini merupakan salah satu lokasi yang masuk dalam titik-titik rawan longsor.
Maksud saya di daerah Bogor, Jawa Barat.
Dan memang sayangnya adalah saat penanganan atau juga lokasi rawan longsor ini ditempati oleh rumah warga.
Dan saat ada curah hujan yang begitu tinggi membasahi atau juga mengguyur wilayah sekitar.
Maka memang bencana longsor merupakan salah satu.
Kejadian atau kondisi yang memang harusnya diwaspadai sehingga warga yang memang tinggal di wilayah radius lokasi rawan bencana longsor ini.
Memang di urge atau dihimbau untuk lebih sigap untuk menyelamatkan diri saat hujan sudah mulai mengguyur wilayah sekitar situ.
Adapun memang ada beberapa tindakan yang bisa dilakukan oleh warga yang tinggal di daerah rawan bencana longsor.
Selain dari meninggalkan lokasi yang memang rawan dari atau dalam berada di radius rawan bencana longsor tersebut.
Mereka juga diharapkan para kepala keluarga, terutama bagi mereka yang tinggal di wilayah tersebut.
Untuk lebih sigap dan menyelamatkan anggota keluarganya yang berada dalam kondisi tidak terlalu sesehat.
Sesehat para orang-orang yang sehat tersebut, seperti anak-anak, kemudian juga para lansia.
Serta kaum difabel dan menyelamatkan diri ke lokasi yang lebih aman.
Serta jangan lupa seperti yang biasa dihimbau oleh para komunitas dan juga pihak-pihak yang berkewajiban.
Untuk memberikan himbauan terkait dengan bencana alam bahwa untuk menyelamatkan surat-surat berharga.
Yang bisa menjadi identitas serta sesuatu yang bisa membantu saat proses bencana atau proses evakuasi saat bencana tersebut.
Pasca bencana tersebut terjadi. Daniar.
Dan sekali lagi kami juga bisa informasikan.
Saat ini memang untuk kalau misalnya kita bisa melihat kondisi dari rel yang berada di atas lokasi longsor tersebut.
Ini saat kemarin longsor tersebut terjadi 12.35 waktu Indonesia Barat.
Saat ini kalau Anda bisa melihat gambaran atau visualisasi dari rel yang merupakan jalur Sukabumi Bogor.
Jalur kereta api Sukabumi ke arah Bogor dan arah sebaliknya ini.
Kegiatan sudah dihentikan.
Belum akan dibuka.
Dalam waktu dekat tampaknya memang.
Dan kami mendapatkan kabar bahwa Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki.
Hadi Mulyono akan meninjau ke lokasi tempat kejadian bencana.
Tapi kami belum bisa mendapatkan konfirmasi apakah beliau memang sudah berada di tempat atau sedang berada dalam perjalanan.
Dan memang rel ini tampaknya tidak akan digunakan dalam waktu dekat karena harus mengalami sebuah perbaikan yang bisa dikatakan sangat total.
Tanah yang di sekitar lokasi longsor ini nantinya akan diganti oleh material yang berat seperti semen, kemudian juga atau material lainnya yang kira-kira bisa menopang rel jalur Sukabumi Bogor ini.
Karena memang cukup diperlukan dan cukup krusial untuk pengangkutan kereta dari arah Sukabumi menuju Bogor dan juga sebaliknya, Daniar.
Sekali lagi untuk informasi terkini.
Kami bisa mengabarkan bahwa memang ada sekitar 3 rumah yang terkena lokasi atau terkena bencana longsor yang terjadi sekitar pukul 12.35 waktu Indonesia Barat kemarin tanggal 5 Februari 2018.
Ada sekitar 3 kepala keluarga, 12 jiwa, dan sudah ada sekitar 3 orang yang diselamatkan, kemudian juga saat ini sedang dirawat atau lebih tepatnya dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah atau RSUD Ciawi bernama Ilham, Iksan, dan Anggi.
Saat ini kami mendapatkan kabar bahwa Ilham serta Iksan sudah dipulangkan, berada dalam keadaan sehat.
Sementara satu korban yakni bernama Anggi saat ini dikabarkan masih berada dalam kondisi mengandung atau hamil.
Merupakan istri dari kepala keluarga bernama Sigit, kemudian juga dua kepala keluarga lainnya yang bernama Asep Tajudin yang saat ini sanak keluarganya, istri dan juga satu anaknya masih berada dalam proses penanganan atau proses evakuasi, kemudian juga yang bernama.

Ini kami belum bisa mendapatkan konfirmasi atau kabar seperti apa kondisinya. Tapi sampai dengan saat ini, sekali lagi Daniar, proses evakuasi masih berjalan. Kita harapkan saja memang lancar, ataupun misalnya cuaca kurang mendukung, memang proses evakuasi ini tidak akan dilanjutkan karena memang kondisi atau lokasi tempat diadakannya proses evakuasi ini tanahnya memang gembur dan sangat-sangat rawan untuk terjadi longsor kembali saat memang jika hujan turun.
Seperti itu, Daniar.
Kita harapkan saja sekali lagi bahwa proses ini akan berjalan lancar, dua jenazah korban akan bisa diketemukan dan rencananya bisa dikebumikan dalam waktu dekat. Kita kembalikan dulu ke Daniar.
Baik, Fani Maniar selalu waspada juga dengan cuaca dan kondisi tanah yang masih labil. Kami akan kembali kepada Anda jika ada pantauan terkini.
Sementara dari Cijeruk yang bisa saya simpulkan untuk Anda bahwa evakuasi korban saat ini masih terus berjalan. Sudah ada 3 jenazah karena tadi Fani melihat ada 3 kantong.
Jenazah yang sudah dikeluarkan oleh tim gabungan. Sementara tim gabungan masih terus mencari dua korban lainnya yang diduga masih tertimbun material longsor. Kalau